Lebih banyak waktu yang dihabiskan di rumah selama pandemi.
Membuat orang menekuni hobi merawat tanaman hias.
Hendy Tanuwiharja, warga Kota Bandung.
Mengaku sudah merawat tanaman hias sejak akhir 2019.
Namun selama pandemi, Hendy lebih intens menyalurkan hobinya ini.
Selain tanaman yang sedang trendy seperti monstera dan aglonema.
Hendy juga memelihara tanaman yang memelihara kemampuan sebagai air purifier.
Atau penyerap polutan.
Contohnya jenis sirih-sirihan, lidah mertua, palem, lidah buaya,
Hingga jenis tanaman paku-pakuan.
Perawatan jenis-jenis tanaman ini relatif mudah.
Tanaman sirih-sirihan hanya perlu disiram sehari sekali pada pagi atau sore.
Sementara jenis lidah mertua, lidah buaya, dan paku-pakuan.
Sebaiknya tidak terkena sinar matahari langsung.
Tapi memang kerasa sih kalau kita punya tanaman kayak gini.
Udara di rumah pun lebih sejuk.
Apalagi kalau datang hujan apa kan.
Kita bisa bau tanah ya yang kadang-kadang orang sebut gitu kan.
Oh, kecium nih mau hujan lembabnya.
Jadi memang ada efek yang dirasakan ya? Ada.
Menurut dosen Departemen Biologi Universitas Padjadjaran, Budi Irawan,
Secara umum, tanaman memiliki fungsi utama sebagai penghasil oksigen.
Dan penyerap karbon dioksida melalui proses fotosintesis.
Namun sebagian tanaman memang memiliki kemampuan selain berfotosintesis.
Yaitu menyerap polutan.
Kandungan pregnan glikosid pada tanaman berfungsi untuk mereduksi
Dan menyerap polutan seperti debu, asam, asap rokok, dan logam.
Yang dihasilkan oleh asap kendaraan bermotor.
Akan tetapi, agar tanaman tersebut bisa menyerap polutan secara efektif.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan sebelum menyimpan tanaman di dalam ruangan.
Memang kalau di dalam ruangan yang sinar mataharinya agak kurang,
Itu ada saatnya tanaman tersebut harus dikeluarkan dari ruangan.
Agar proses fotosintesisnya bisa berjalan.
Tapi ada kelompok tanaman-tanaman sukulen ya yang berdaun tebal.
Itu juga proses fotosintesisnya mekanismenya agak sedikit berbeda.
Karena kalau cahaya terlalu terang juga dia akan menutup stomatanya ya.
Menurut Budi, tanaman jenis sukulen atau berdaun tebal.
Seperti lidah mertua, lidah buaya.
merupakan beberapa jenis tanaman yang bisa menyerap polutan

dan mencari tanaman yang berdaun tebal
dan mencari tanaman yang berdaun tebal

dan mencari tanaman yang berdaun tebal
dan mencari tanaman yang berdaun tebal
dan mencari tanaman yang berdaun tebal
dan mencari tanaman yang berdaun tebal
Bisa mencoba tanaman jenis sirih-sirihan dan lidah mertua.
Selain mudah didapat, tanaman tersebut lebih tahan cuaca panas.
Dan mudah perawatannya.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.